Sementara itu, pemerintah menurunkan target penerimaan devisa sektor pariwisata tahun ini.
Ini dilakukan meski pemerintah menginginkan sumbangan devisa dari sektor pariwisata meningkat.
Dan mengalahkan ekspor minyak sawit mentah.
Target penerimaan devisa sektor pariwisata diturunkan dari semula 20 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 284 triliun rupiah menjadi 17,6 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 250 triliun rupiah.
Salah satu alasan pemerintah Indonesia menghadapi banyak bencana.
Termasuk beberapa di antaranya di titik-titik wisata penting.
Yang diharapkan dapat menarik banyak wisatawan mancanegara.
Ini berdampak pada jumlah kunjungan wisatawan.
Begitu juga dengan durasi masa tinggal wisatawan dan jumlah pengeluaran yang mereka belanjakan.